Sebelumnya sempat tersebar rekaman percakapan antara Dirut PLN Sofyan Basir dengan Menteri BUMN Rini Sumarno.
Yang diduga membahas fee proyek.
Dilansir dari detik.com, rekaman itu pertama kali diunggah akun Instagram Wali Kota Parung.
Jumat 27 April lalu dengan tagar Mafia Migas dan tagar Riwayat Pertamina Kini.
Akun wali kota underscore Parung mengunggah sebuah video.
Yang berisi rekaman percakapan dengan cover tulisan Rini Sumarno dan Sofyan Basir.
Dalam rekaman itu keduanya menyinggung seseorang bernama Pak Ari.